Penutupan jalan di area Pasar Atas Baru Kota Cimahi dilakukan hingga pembangunan lanjutan Pasar Atas Baru selesai dibangun Februari 2019 mendatang.
Penutupan jalan ini dilakukan karena ruas jalan yang sebelumnya dipakai untuk jalur kendaraan roda 2 menuju Pasar Atas digunakan sebagai area relokasi pedagang Pasar Atas.
Hal itu menyebabkan para pengguna jalan kebingungan.
Penutupan jalan di area Pasar Atas Baru Cimahi, Jawa Barat dilakukan hingga relokasi pedagang usai.
Relokasi ini dilakukan menyusul revitalisasi Gedung Pasar Atas Cimahi yang rencananya akan rampung pada Desember 2018 dan baru dapat ditempati pada Februari 2019.
Kondisi ini membuat pengguna jalan kebingungan.
Agak terganggu sih, harus muter dulu ke sini, agak jauh. Kalau biasanya langsung sampai.
Relokasi pedagang Pasar Atas Cimahi ini dilakukan di ruas jalan yang sebelumnya digunakan sebagai akses keluar masuk kendaraan roda 2 ke area Pasar Atas Cimahi.
Meskipun mengganggu pengguna jalan, relokasi tetap dilakukan.
Ya itu karena kita tidak punya lahan lagi untuk relokasi, keterbatasan tempat lah mungkin.
Dalam Undang-Undang Nomor 38 Tahun 2004, penggunaan badan jalan untuk kepentingan tertentu itu diperbolehkan.
Dengan syarat terdapat jalur alternatif yang dapat diakses pengguna jalan.
Pihak Kasat Lantas Cimahi bekerja sama dengan Dinas Perhubungan dan Dinas Perdagangan Kota Cimahi.
Sudah melakukan sosialisasi mengenai pengalihan arus saat relokasi.
Serta penjagaan di lokasi alternatif yang digunakan selama relokasi dilakukan.
Kendaraan yang biasanya melalui Pasar Atas memutar ke Jalan Babakan.
Melalui pabrik aci, kembali ke.
Jalan Kolonel Masturi.
Rekayasa lalu lintas ini dilakukan agar tidak terjadi hambatan arus kendaraan.
Akibat ruas jalan yang ditutup.
Alhamdulillah selama ini setelah dilaksanakannya penutupan dan dilakukannya rekayasa.
Jalan tidak menimbulkan kepadatan yang sangat menonjol.
Normal saja memang, hanya di pagi hari saja sebelum jalan itu ditutup pun.
Jalan Kolonel Masturi setiap paginya.
Ramai dan lancar.
Begitupun Jalan Joleha, Citerep, Encep Kartawirya,
Kemudian Jalan Juleha, Simpang 4 Pegadaian.
Kemudian lanjut ke Jalan Wiganda Sasmita, Babakan.
Lalu ke Jalan Nasional Amir Mahmud.
Meskipun relokasi baru resmi dilakukan seluruhnya mulai 15 November 2018.
Dampak penurunan penjualan sudah dirasakan sebagian pedagang.
Salah satunya Nengah.
Di musim penghujan saat ini,
Dirasa akan menyulitkan berjualan.
Baru ditutup begini aja.
Yang belanja udah kurang.
Udah pada lari ke pasar lain, mungkin pasar antri mungkin.
Apalagi nanti kalau udah begitu.
Apalagi nanti hujan, banjir.
Orang udah nggak akan mau datang belanja ke sini.
Kalau di sini kan hujan bisa keliling belanjanya.
Kalau di sana bagaimana?
Ya udah, kita terima aja.
Pengalihan arus lalu lintas akan dilakukan hingga Desember mendatang.
Relokasi Pasar Atas Baru Kota Cimahi ini diharapkan
Bisa membuka akses ekonomi para pedagang.
Sehingga semakin memberi keuntungan bagi pedagang dan juga masyarakat.
Andiani Pratiwi, Bandung.